Eliza Lailia Rahma, putri ketiga pasangan Alimatun Munadhiroh dan Muhammad Munir ini mengalami
Kelainan kulit sejak lahir. Awalnya seperti ini, Kak, merah, bermerah nanti terus timbul lepuhan.
Asalnya kecil, kecil sak titik ngoten niku. Jadi DL ini dari lahir sampai sekarang umur 11 bulan, setiap hari pasti luka ya? Setiap hari pasti luka. Enggak.
Ada nggak luka? Mesti luka. Tangan, kaki, perut. Perut kemarin loh, Kak, sini. Oh, ini bekas lukanya. Nggih, bekas luka ya. Di umur.
Sekitar 6 bulanan itu ya Allah, itu parah sekali sampai wajah sini aja.
Seperti kena air panas, kena minyak itu loh, minyak goreng itu.
Segala daya dan upaya sudah dilakukan Alim dan Munir. Berganti dokter dari puskesmas hingga rumah.
Sakit sudah mereka jalani. Apa daya, kondisi Eliza belum kunjung membaik. Kini, 5 bulan sudah Eliza.
Berhenti menjalani pengobatan.
Keterbatasan biaya dan ketiadaan BPJS menjadi kendala utama. Kalau berobat di
RSUD Purwodadi nika sangune 700 ribuan niku lho, Kak. 700 ribu nek serabut nggih sekali.
Dateng penghasilannya Bapak nek dilompok-lompokke nggih nglompok riyin cuma.
Serabutan, Mbak. Mboten enten ngeten lho, gaji bulanan nggak ada. Nggak ada.
Kadang kalau pas adik wayah periksa, bapak nggak punya uang. Mas, duitnya telas.
Aku duwe ali-ali didol apa-apa ya. Tenan.
Ada lali-ali niku, Mbak. Habis buat obat adik. Pulang nggak punya uang. Ya Allah. Bahkan jajan maem siang.
Eliza didiagnosa mengidap epidermolysis bullosa. Penyakit ini merupakan kelainan genetik langka.
Yang membuat lapisan kulit menjadi sangat rapuh. Gejala spesifik yang ditunjukkan adalah melepuhnya.
lapisan kulit sebagai reaksi atas genetika yang menyebabkan hasil lip cruise berjalan menetap untuk relacionans seberang bagel sampah sekang atau ke empat loli sebelum melikat di jalan terlalu cukur ke

Pengobatan yang dilakukan pun bertujuan untuk meredakan gejala.
Ali menuturkan, kelainan kulit yang dialami buah hatinya ternyata berdampak pada tumbuh kembang Eliza.
Tak seperti bayi 11 bulan kebanyakan, saat ini berat badan Eliza jauh di bawah normal.
Bagi Munir yang hanya seorang buruh serabutan,
Menghidupi keluarga dengan beban biaya pengobatan Eliza yang besar tentu sangat berat.
Penghasilan yang ia dapat dari mengurus kambing orang lain.
Membersihkan masjid atau kuli panggilan jelas tak seberapa.
Ia berharap ada tangan-tangan mulia yang tergerak berbuat baik.
Grobogan, Jawa Tengah.